Jajaran Kepolisian Resor Kota Besar Bandung akan terus merazia pedagang petasan di sejumlah titik di Kota Bandung.
Selama Ramadan ini polisi sudah menyita sekitar 1.500 petasan berbagai ukuran.
Penyebaran petasan tahun ini menurun dibanding Ramadan pada tahun lalu.
Berdasarkan pemantauan, tidak dijumpai adanya penjual petasan di beberapa wilayah di Kota Bandung.
Mayoritas pedagang menjual kembang api dan memiliki surat izin menjual.
Kepala Polrestabes Bandung, Komisaris Besar Winarto mengimbau masyarakat agar tidak bermain petasan.
Sebab aktivitas tersebut dinilai mengganggu ketertiban umum.
Kita akan terus melaksanakan razia dan kita terus akan mencari tahu dan mencari informasi kira-kira dari mana asal muasal petasan ini.
Menyulut petasan dan kembang api merupakan tradisi lama yang diwariskan.
Padahal bahaya petasan dan kembang api lebih besar dibanding manfaatnya.
Kami juga menghimbau lah supaya bulan puasa itu hindari yang seperti itu.
Itu merusak nilai puasa itu sendiri.
Yang tujuan dari puasa itu kajian la'allakum tattaqun, agar disiplin, menjaga diri.
Dan ini kalau tidak disiplin menjaga diri, hancurlah.
Nilai ibadah dari puasa itu sendiri.
Sementara itu, petasan dan kembang api telah menjadi mainan khas masyarakat di Indonesia, khususnya selama Ramadan.
Kembang api dan petasan biasanya marak dijumpai pada saat bulan Ramadan.
Namun, penjualan kembang api saat ini diatur oleh Peraturan Kapolri Nomor 2 Tahun 2018.
Tentang pengawasan, pengendalian, dan pengamanan bahan peledak komersial atau bunga api.
Sementara petasan memang benar-benar
Dilarang karena selain mengganggu ketertiban umum juga berbahaya.
Zai Ul Haq, Bandung.